Seluruh pelajar taman kanak-kanak hingga sekolah menengah atas di Provinsi DKI Jakarta akan diliburkan selama 9 hari.
Saat puncak perhelatan pesta olahraga Asian Games Agustus mendatang.
Langkah ini diambil demi kelancaran penyelenggaraan gelaran 4 tahunan tersebut.
Keputusan itu dipaparkan saat rapat koordinasi antara Pemprov DKI Jakarta dengan panitia penyelenggara Asian Games 2018.
Inasgok di Komplek Balai Kota DKI Jakarta, Jumat pagi.
Dengan meliburkan para pelajar selama 9 hari, diharapkan penyelenggaraan Asian Games akan lebih lancar.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno menyampaikan bahwa pada masa libur 9 hari ini, para pelajar akan diberi tugas pengganti.
Selain itu, akan ada penggantian jadwal masuk sekolah pada bulan Desember.
Tadi satu yang akhirnya diambil keputusan adalah kita memutuskan untuk meliburkan sekolah secara menyeluruh.
Di wilayah DKI, bukan hanya yang di sekitar venue atau di sekitar kampung atlet, tapi di 9 hari ini diliburkan dan diberikan tugas.
Agar mereka membantu kelancaran Asian Games baik daripada menghadiri atau menyaksikan langsung dibuat tugas-tugasnya tentang lancarnya daripada Asian Games tersebut.
Maupun juga nanti digeser di bulan Desember.
Libur tersebut sehingga tidak mengganggu hari dan waktu yang mereka perlukan untuk menyiapkan bagi para semua peserta didik.